Itu aja. Saya tidak boleh berandai-andai.
Saya bukan seorang presiden.
Tapi yang jelas teman-teman wartawan bisa lihat.
Pak Yudo pensiunnya kapan sih?
Pak Fajar pensiunnya kapan?
Kemudian Pak Dudung pensiunnya kapan?
Dari aspek waktu aja kita bisa lihat.